Komisi Pemilihan Umum hari ini menggelar verifikasi faktual partai politik.
Terbatasnya waktu dan juga anggaran membuat waktu verifikasi parpol berlangsung lebih cepat.
Dan menggunakan metode sampling.
Namun singkatnya waktu verifikasi ini dikhawatirkan berpengaruh terhadap kualitas verifikasi partai politik.
Tahapan pemilu 2019 memasuki proses verifikasi faktual partai politik.
Partai Nasdem menjadi partai pertama yang disambangi KPU untuk diverifikasi.
Sesuai jadwal, KPU juga memverifikasi Partai Bulan Bintang, PAN, Hanura, dan Partai Demokrat.
Pada hari pertama proses verifikasi.
Dan verifikasi tempat kantor partai politik.
Dalam peraturan KPU sebelumnya, verifikasi dilakukan selama 14 hari.
Namun KPU dan DPR merevisi dan memangkas waktu verifikasi menjadi 2 hari saja.
Karena keterbatasan waktu dan anggaran.
Tidak hanya itu, metode yang digunakan untuk verifikasi pun berbeda.
Yakni dengan metode sampling.
Mantan Komisioner KPU Hadar Nafis Gumay seperti dilansir detik.com.
Mengkritik verifikasi yang dilakukan dengan waktu yang singkat.
Karena dapat menghasilkan peserta pemilu yang tidak berkualitas.
Sementara itu, pakar hukum tata negara Refli Harun dalam CNN Indonesia Prime News.
Mengatakan verifikasi partai politik harus dilakukan secara serius.
Terutama untuk hal kepengurusan.
Misalnya mengenai penyederhanaan partai politik.
Kita tahu bahwa pemenuhan syarat untuk menjadi peserta pemilu dibuat berat seperti ini.
Memang maksudnya adalah bagaimana kemudian partai partai yang ikut adalah partai partai yang berkualitas.
Yang tidak hanya kemudian on the paper dia punya kepengurusan.
Tapi memang secara faktual memang ada 1.000 atau seperseribu penduduk ya.
Karena itu kemudian verifikasi yang dilakukan ya.
Memang harus verifikasi yang sungguh sungguh.
Menghadapi tahapan verifikasi, Ketua KPU Arief Budiman mengatakan partai politik harus mempersiapkan diri.
KPU menyiapkan 3 tim yang terdiri atas 2 komisioner.
Yang akan ditugaskan memverifikasi empat parpol.
Dari total 12 parpol yang akan diverifikasi.
Nah, tim kita kan sudah ada. Enggak.
Ini kan sama seperti yang sudah kita lakukan dengan partai yang terdahulu diverifikasi.
Enggak, justru yang seharusnya dipertanyakan.
Partai lah yang harus mempersiapkan diri, pengurusnya harus sudah standby pada jam itu ya.
Kemudian keterwakilan perempuannya sudah standby di sana.
Kemudian dokumen-dokumen domisili penggunaan kantor itu juga harus sudah disiapkan.
Seperti diketahui, putusan Mahkamah Konstitusi soal verifikasi partai politik berdampak pada KPU.
Yang harus melakukan tahapan verifikasi terhadap seluruh partai politik.
Verifikasi faktual parpol tingkat pusat dan provinsi dilakukan pada
dan diberikan ke kpu

Sementara tingkat kabupaten dan kota dilaksanakan pada 30 Januari sampai 1 Februari.
Reinhard Sirait, CNN Indonesia.
Pemangkasan waktu verifikasi partai politik di pimpinan partai tingkat kabupaten kota.
Yang awalnya 14 hari menjadi 3 hari.
Sementara di tingkat pusat dan juga provinsi dari yang semula 14 hari.
Kini menjadi 2 hari saja.
Lalu apa implikasinya nanti atas pemangkasan waktu verifikasi ini?
Kita akan ulas lebih jauh lagi.
Sudah hadir di studio malam hari sejumlah narasumber saya.
Sudah ada Bang Fadli Ramadhanil dari peneliti Perludem.
Selamat malam, Bang Fadli.
Dan juga ada Pak Hadar Nafis Gumai.
Pendiri Korek yang juga merupakan anggota KPU periode 2012-2017.
Pak Hadar, selamat malam Pak.
Dan ini ada Bapak yang tentu hari ini sibuk sekali tampaknya.
Pak Hasyim Asari, anggota KPU RI. Selamat malam, Pak Hasyim.
Selamat malam, Mas.
Ini kita bicara mengenai verifikasi parpol yang berlangsung pada malam hari, Bapak-bapak sekalian.
tapi saya ingin mengucapkan
Tapi saya ingin ke Pak Hasim terlebih dahulu ini.
Yang memang hari ini juga tentu melakukan verifikasi ya Pak di dua partai politik pada hari ini.
Secara umum Pak Hasim, sebelum kita jauh bicara mengenai substansi dari bagaimana verifikasi parpol pada hari ini.
Bagaimana gambaran verifikasi yang sudah dilakukan oleh KPU hari ini?
Untuk verifikasi itu ada beberapa hal ya.
Yang dilakukan di tingkat pengurus partai pusat, kemudian provinsi dan kabupaten kota.
Jadi untuk apa namanya yang sama itu adalah.
Pusat, provinsi, kabupaten, kota itu ada tiga hal.
Yang pertama adalah verifikasi terhadap keanggotaan.
Yang dilakukan adalah dokumen dokumen kepengurusan sudah disampaikan kepada KPU.
Untuk pusat itu dokumennya berupa SK Kemenkumham tentang kepengurusan DPP partai politik.
Kemudian dokumen pengurus provinsi kabupaten kota juga sudah diserahkan pada waktu mendaftar dulu ya.
Dan juga diunggah di Sipol.
Itu tergantung partai ini.
Misalkan pengurus provinsi atau kabupaten kota itu siapa yang membentuk.
SK dari lembaga itu.
Misalkan dibentuk oleh DPP, maka SK nya DPP.
Mencocokkan kebenaran dokumen itu dengan faktanya ya.
Oh, nama pengurusnya ini KSB Ketua Umum, Sekjen dan Bendahara Umum, di daerah juga begitu.
Ketua Sekretaris Bendahara.
Kemudian yang ketiga adalah domisili kantor.
Domisili kantor itu ada dua dokumen.
Dokumen yang dikeluarkan oleh kecamatan atau kelurahan atau desa yang apa namanya.
Tentang status domisili kantor ya.
Misalkan ada gedung atau rumah atau bangunan.
Memang gedung itu dipakai untuk kantor partai politik tertentu.
Sampai dengan berakhirnya tahapan pemilu.
Yang kedua adalah surat pernyataan dari pimpinan partai politik sesuai tingkatannya itu.
Misalkan untuk yang hari ini kita verifikasi pengurus pusat.
Maka kemudian itu surat pernyataan ditangani oleh ketum dan sekjen yang menyatakan bahwa gedung ini adalah kantornya partai ini.
Satu partai satu jam ya Pak?
Kemudian di kabupaten kota itu ada verifikasi keanggotaan.
Di undang-undang ditentukan bahwa syarat keanggotaan adalah 1.000 atau seperseribu dari jumlah penduduk di kabupaten kota itu.
Nah, ini yang membedakan verifikasi di pusat, provinsi, dan kabupaten kota.
Sehingga durasinya untuk kabupaten kota relatif lebih panjang dibanding yang di pusat dan provinsi.
Gambaran umumnya begitu.
Seperti hari ini misalkan KPU membagi tiga tim.
Dilakukan secara paralel ya dalam waktu yang bersamaan.
Itu ada beberapa partai yang dilakukan verifikasi.
Nah, itu yang kemudian strategi yang ditempuh KPU sehubungan dengan karena memang waktunya yang tersedia terbatas.
Dan juga domisili kantor juga kami lakukan dengan sungguh sungguh ya.
Meskipun hanya dalam waktu 2 hari.
Baik, saya ingin ke Pak Hadar sekarang.
Ini tadi ada beberapa memang Anda menyampaikan masukan begitu ya ataupun kritik terhadap KPU terkait dengan verifikasi yang cukup singkat ini.
Ideal tidak sih sebenarnya Pak Hadar verifikasi hanya dalam waktu 2 hari untuk tingkat pusat misalnya?
Kalau untuk kepengurusan tingkat pusat, saya kira tidak ada masalah.
Karena apa yang perlu di track, diverifikasi itu hal yang sebenarnya sangat sederhana.
Dan seharusnya partai politik itu punya itu, kecuali kalau partai politiknya sedang bersengketa, itu menjadi persoalan.
Jadi itu adalah dokumen atau kepengurusan yang sudah lama kan sebetulnya.
Nah, tinggal menghitung saja, apalagi yang diperiksa hanya tiga.
kalau untuk periksa
Pengurus-pengurus utama ya Mas.
Yaitu tiga orang saja, ketua umum, sekjen, dan bendahara.
Jadi tidak berpuluh-puluh yang pengurus lengkapnya misalnya.
Jadi menurut saya 2 hari, 3 hari itu bukan persoalan.
Justru yang perlu kita perhatikan betul, kekhawatiran kami adalah di tingkat kabupaten kota.
Karena oke, pengurusnya kurang lebih sama, tetapi ini ada anggota yang harus dicek.
Mungkin pengurus juga di sana lebih.
Sulit karena kita tahu juga kan apa betul partai politik punya pengurus yang begitu banyak.
Dan kita punya kabupaten kota yang ratusan itu.
Nah, kita sudah dengar ada partai politik yang punya masalah.
Atau partai politik yang tenang-tenang mungkin saja nggak kita dengar ada masalah, kira-kira begitu.
Apa betul selama ini partai politik punya kantor di sana?
Nah, jadi itu perkiraan kami butuh waktu lebih panjang.
Tetapi yang sangat panjang dibutuhkan waktu adalah tentang keanggotaan.
Nah, karena harus satu persatu.
Tetapi model yang sekarang dengan keluarnya peraturan baru pasca dari putusan MK.
Saya melihat sebetulnya untuk keanggotaan pun sudah berubah juga.
Dan menjadi juga sederhana begitu.
Nah, jadi apa yang saya lihat.
Perubahan ini, saya khawatir sebetulnya tujuan penting daripada verifikasi ini.
Selain memang ada falsafah penyederhanaan.
Tetapi sebetulnya kita ingin melihat kualitas dari peserta pemilu itu sendiri.
Yang diukur melalui syarat syarat yang akan dicek ini.
Metode mana ini Pak Hadar yang kemudian Anda khawatirkan ini mengurangi kualitas dari demokrasi kita?
Ataupun yang di daerah begitu ya. Tadi kan Anda katakan fokusnya terutama di kabupaten dan juga kota.
Jadi misalnya saja kita kan tidak mungkin memang 1.000 atau 10.000 itu kita cek semua.
Apalagi kemudian kita punya waktu yang dipendekkan begitu.
Nah, makanya kita menarik sampel.
Tetapi menarik sampel itu juga harus benar.
Harus ketat begitu.
Artinya metode sampling ini ya?
Iya betul, itu juga harus ketat.
Kemudian waktu yang pendek ini mungkin kita tidak sadari.
Cenderung kita akhirnya keburu-buru.
Dan bisa saja itu banyak meleset.
Jadi tidak cermat begitu.
Jadi akhirnya saya beberapa kali menyimpulkan ini kok seperti apa ya, performa saja.
Seperti pura-pura saja kita ini.
Nah, tadinya mau ngejar kualitas, betul nggak sih partai politik itu memenuhi syarat gitu ya.
Ini yang menjadi kekhawatiran saya.
Artinya yang penting jalan saja begitu meskipun hanya beberapa hari.
Formalitas mungkin bahasanya begitu ya Pak Hadarto, bagaimana?
Jadi seperti itu.
Ya pokoknya kita lewati saja begitu.
Tapi kalau toh dijalankan katakanlah ya.
Kemudian betul-betul itu terpenuhi semua.
Tetapi coba kita lihat sedikit ke dalamnya.
Nah, yang semula itu dilakukan untuk sensus.
Jadi semua anggota yang ada di kabupaten atau kota tersebut yang memang angkanya minimum itu persyaratannya hanya sampai 100 orang.
Sekarang itu ditarik sampel.
Nah, yang lebih memperhatikan saya, sampel itu diserahkan kepada partai politiknya.
Partai politik itu adalah pihak.
Yang kita akan cek.
Yang akan dicek.
Nah, nanti mungkin kita bisa tanyakan kepada masyarakat.
Karena sebelumnya kan ada sensus juga ya yang kemudian dilakukan untuk memverifikasi.
Sebelum ke Pak Hashim, saya ingin ke Mas Fadli.
Bagaimana Mas Fadli melihat ada kekhawatiran begitu ya ketika verifikasi ini berlangsung cukup cepat waktunya.
Juga menjamin bahwa ya ini karena kita juga menyesuaikan dengan revisi yang sudah dilakukan.
Bagaimana teman-teman Perludem melihat verifikasi parpol di tahun ini?
Ya, proses verifikasi ini kan sebetulnya adalah proses untuk mengecek apakah betul syarat di pasal 173 ayat 2 Undang-Undang Pemilu itu dipenuhi atau tidak.
Itu kan syaratnya berat sekali.
Banyak dan berat sekali ya.
Dan kita berharap proses verifikasi faktual ini betul-betul verified.
Bahwa betul apa yang diserahkan partai di atas kertas sesuai dengan fakta yang ada di lapangan.
Nah, kalau kita lihat memang ini kan proses yang seharusnya sudah dilakukan dari awal.
Tapi kan kemudian undang-undangnya mengatakan hanya partai baru saja yang diverifikasi faktual.
Ketika ada putusan MK yang mengatakan bahwa seluruhnya harus diverifikasi faktual.
Kita membayangkan memang perlakuan yang sama, proses dan aturan yang sama yang sudah dibuat oleh KPU untuk memproses verifikasi faktual partai baru.
Itu juga bisa langsung diterapkan kepada partai politik yang belum diverifikasi faktual.
Atau partai politik yang sudah ada di parlemen tambah dua parpol yang tidak masuk ke parlemen pada 2014.
PBB dan PKPI.
Nah, tapi kan kemudian memang justru ketika putusan MK keluar yang dilakukan justru kemudian melakukan perubahan proses verifikasi faktualnya.
Nah, salah satu yang agak signifikan itu memang soal verifikasi keanggotaan.
Tadi sudah disampaikan Pak Hadar.
Misalnya soal keanggotaan itu sebelumnya sebetulnya itu sudah juga ada di peraturan KPU ya.
Bahwa kalau anggotanya kecil sama dengan 100 dari hasil syarat 1 per 1000 itu, maka dilakukan sensus.
Nah, tapi kemudian ketika verifikasi faktual akan dilakukan kepada partai politik yang belum diverifikasi.
Artinya 12 partai ini justru persyaratannya berubah dari dulu partai politik baru diverifikasi.
Ada empat partai kan, ada partai PSI, Perindo, Berkarya, dan Garuda.
Itu mereka menggunakan mekanisme yang sebelumnya.
Ada yang disensus, ada yang disampel.
Tapi kemudian kepada 12 parpol yang baru ini semuanya disampel.
Nah, kita khawatir, Mas.
Kalau kemudian perubahan aturan ini dilakukan antara kepada partai politik yang sama-sama calon peserta pemilu, justru menimbulkan ruang ketidakperlakuan yang sama lagi.
Karena itulah kemudian yang menjadi pertimbangan utama MK ketika itu, kenapa seluruh partai harus diverifikasi.
Jadi keluar dari semangatnya adalah sebenarnya keadilan ya untuk semua partai politik.
Karena ini ada perubahan syarat.
Ya dari terutama keanggotaan ya.
Kalau tadi soal kepengurusan sebetulnya tidak ada soal.
Yang diverifikasi pun sama.
Itu yang kemudian berubah dari empat parpol baru yang awal.
Bahwa kemudian waktunya singkat, ini bagaimana Mas Fadli mengaturnya?
Tentu kan KPU juga punya beban bahwa harus menyelesaikan tugasnya.
Waktu yang singkat juga menjadi salah satu hal yang kita khawatirkan sebetulnya.
Tentu untuk bisa menjawab apakah waktu yang singkat itu bisa diselesaikan.
Tentu Mas Hashim nanti bisa.

Apakah kemudian waktu yang sangat singkat ini cukup kemudian untuk melakukan proses verifikasi yang betul-betul verified?
Dalam artian kalau kemudian setelah dilakukan verifikasi faktual ternyata tidak memenuhi syarat.
Itu kan ada ruang perbaikan.
Dan perbaikannya pun juga sangat singkat.
Satu hari saja di tingkatan tingkatan itu.
Dan kita berharap memang proses verifikasi faktualnya betul betul dilaksanakan sesuai dengan ketentuan dan kaidah yang harusnya dilakukan terhadap partai.
Jadi memang secara umum ini masalahnya bukan ada di tingkat pusat ataupun di provinsi ya, Pak Hadar.
Yang paling dikhawatirkan sebetulnya soal di kabupaten kota.
Dan ini yang kemudian akan dilakukan oleh KPU nanti pada tanggal 30 Januari, Pak Hasim.
Jadi tanggal 30 Januari sampai 1 Februari adalah verifikasi apa namanya di kabupaten kota ya untuk keanggotaan.
Di bagian, karena waktu itu kita menggunakan istilah di peraturan KPU nomor 11 2000.
Kami menggunakan, KPU menggunakan istilah ada penelitian administrasi dan ada verifikasi faktual.
Penelitian administrasi itu adalah digunakan untuk meneliti kebenaran dan keabsahan dokumen yang diserahkan oleh partai politik.
Nah, di dalamnya juga adalah dokumen berupa data keanggotaan.

dan karena kita kpu mewajibkan ada apa namanya data keanggotaan

Maka itu salah satu kegunaannya adalah untuk analisis kegandaan.
Jadi untuk keanggotaan sesungguhnya ketika penelitian administrasi KPU juga sudah melakukan analisis kegandaan ya di sipol itu.
Dan kalau misalkan kegandaan itu ada dua kemungkinan.
Ganda internal, misalkan di satu partai, nama itu bisa muncul beberapa kali.
Atau kegandaan eksternal muncul di lebih dari satu partai.
Nah, itu yang dianalisis.
Dan kalau ketemu diapakan supaya kemudian istilahnya Mas Fadli tadi verified.
Maka kemudian KPU memverifikasi ini, mengklarifikasi ini turun ke lapangan.
Jadi di tengah-tengah penelitian administrasi sesungguhnya KPU juga sudah melakukan penelitian atau verifikasi keanggotaan.
Terutama dalam hal kegandaan anggota ya.
Dan itu sudah dilakukan pada waktu penelitian yang lalu.
Dan kalau misalkan ditemukan ada anggota yang ganda, itu juga sudah kita siapkan.
Ke apa namanya alat kerja ya.
Pertanyaan misalkan Anda sebetulnya anggota partai apa?
Atau bisa jadi malah tidak menjadi anggota partai dua-duanya misalnya.
Dan hasilnya itu kita jadikan dasar kemudian ketika perbaikan administrasi.
Kepada partai politik untuk apa?
Kalau jumlahnya kurang dari batas minimum 1.000 atau seperseribu jumlah penduduk.
Itu dijadikan dasar untuk memperbaiki jumlah itu.
Jadi untuk verifikasi keanggotaan itu juga.
Dilakukan secara berlapis ya.
Di bagian awal juga sudah.
Untuk yang besok itu apa namanya?
Metode untuk mengambil siapa yang mau diverifikasi menggunakan sampling ya.
Dan sesungguhnya di peraturan KPU yang sekarang ini peraturan KPU nomor 6.
Kalau sebelumnya di peraturan KPU nomor 11.
Itu ada dua metode yang digunakan untuk melakukan verifikasi ya.
Kalau data yang disampaikan itu sampai dengan 100.
Maka kemudian dilakukan sensus.
Kalau kemudian data yang disampaikan lebih dari 100.
Itu untuk pengambilan siapa yang akan diverifikasi.
Maka satu orang itu kan mewakili 10 orang.
Dan kalau misalkan dinyatakan TMS satu, tidak memenuhi syarat satu.
Ya, ini sama dengan mewakili.

Dan memperbaikannya sebanyak yang diwakili tadi.
baik pak hasim
Nanti kita akan bahas lagi dan juga Pak Hadar mengenai bagaimana kemudian teknik sampling ini digunakan oleh KPU.
Kita akan ulas lagi lebih dalam usai jeda.
Kami akan segera kembali Prime News.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai verifikasi partai politik yang waktunya dipangkas menjadi cukup singkat.
Lebih dari itu kita juga membahas bagaimana kemudian kualitas demokrasi kita.
Manakala verifikasi parpolnya dipercepat.
Kita masih bersama dengan sejumlah narasumber yang masih bersama dengan saya malam hari ini.
saya ingin ke pak hadar tadi juga sudah mau ngomong
pak hadar ada tanggapan tadi apa yang disampaikan oleh pak asin
Ya, jadi kita harus pahami bahwa sipol itu suatu sistem yang untuk membantu bekerja.
Nah, kemudian juga kita harus ingat bahwa kita menarik sampel itu dalam rangka nanti kita menarik kesimpulan.
Dari populasinya begitu ya.
Nah, kalau kemudian dikatakan sebelumnya kita sudah mengecek kegandaan ke lapangan dan sebagainya.
Ya, menurut saya tidak tepat kalau itu dianggap sebagai bagian dari sampel, misalnya untuk menampilkan kesimpulan.
Itu hanya kita lakukan dalam rangka membersihkan datanya dan memastikan syarat minimal di dalam sistem itu terpenuhi atau tidak.
Nah, kemudian barulah kita mau memverifikasi.
Oke, kalau sekarang dilakukan dengan sampel.
Tariklah dengan benar.
Mengenai jumlah kita bisa berdebat.
Tetapi sistem penarikannya itu harus kita pastikan betul.
Apakah random atau random tipe sistematik atau apa pun yang harus melakukan.
Di dalam peraturan saya tidak melihat ada bunyi itu.
Perkiraan saya akan random yang ditarik.
Tetapi kemudian itu tidak ada jelas lagi yang kita ketahui disampaikan oleh partai politik.
Kemudian partai politiklah yang mengantar menyediakan ini loh.
Nama-namanya ini ada di kantor kami, silakan dicek.
Pertanyaannya sekarang, seberapa ketat itu dilakukan?
Kemudian pertanyaannya, bagaimana kita memastikan bahwa partai politik itu melakukan sesuai dengan aturan yang seharusnya.
Sehingga bisa dipertanggungjawabkan.
Pertanyaan itu akan dijawab oleh Pak Hasim.
Bagaimana Pak Sim, seberapa ketat kemudian peraturan itu, apalagi kita bicara mengenai metode sampling ya yang akan dilakukan oleh
KPU nanti untuk verifikasi di tingkat kabupaten dan juga kota.
Jadi metode sampling ini digunakan untuk penarikan berapa sih jumlah yang akan diverifikasi.
Sehingga kemudian dari angka yang diverifikasi itu kalau kemudian dianalogikan atau digunakan logika statistik.
Itu kemudian sama dengan hasil batas minimal yang ditentukan.
Kalau misalkan di undang-undang menentukan 1.000 atau seper seribu.
Maka kemudian sampel itu harus mewakili populasi tadi.
Kalau dikembalikan misalkan terpenuhinya memenuhi syarat berapa, dikalikan dengan angka proyeksinya itu bisa sama dengan atau melebihi dari batas minimal tadi.
Dalam situasi ini penggunaan metode sampling tentu saja kami juga berkonsultasi dengan lembaga atau orang yang punya keahlian di bidang ini ya, itu satu hal.
Kemudian yang kedua.
Memang kalau kita lihat.
Di peraturan KPU nomor 11 2017 yang digunakan adalah random sampling ya.
Random sampling itu KPU yang menentukan apa namanya pengambilan sampelnya dan secara acak sehingga tidak bisa.
Jadi bukan parpol ya?
Bukan.
Itu yang kemarin.
Yang kemarin, peraturan KPU 11.
Kalau yang peraturan KPU 6 2018 yang menentukan samplingnya juga KPU.
Bagaimana kemudian KPU bisa menjamin bahwa teknik itu nanti betul-betul.
Yang membedakan dengan peraturan KPU nomor 11.
Nah, bahwa kemudian orang yang diusulkan, orang yang disampaikan itu kan harus ada di dalam daftar nama.
Daftar nama sudah diserahkan sejak awal ketika mendaftar itu, Mas.
Pak Hadar ada tanggapan, Pak?
Ya, di situ persoalannya, betul orang ada di daftar nama partai politik.
Tapi kan kita tidak tahu apakah memang betul orang ini betul betul anggotanya.
Apakah orang orang ini juga orang yang tidak tahu apa apa, tahu tahu KTP-nya dan sebagainya, KTA-nya diproduksi begitu kan.
Kita tidak tahu.
Nah, jadi kita harus pastikan kita menariknya dengan benar.
DPR, pemerintah dan KPU mungkin ya, saya tidak tahu, Mas Hasim mungkin bisa menjelaskan.
Tetapi 5 per 100 kali katakanlah misalnya 100 orang, berarti itu ada 5 orang.
Siapa yang menarik bahwa dari 100 daftar itu 5 orang inilah yang keluar.
Nah, itu kalau menurut saya itu adalah kalau dalam penelitian ya penelitinya.
Kalau dalam kegiatan ini verifikasinya atau sebelumnya yang dilaksanakan di KPU adalah KPU-nya.
Tapi KPU juga dengan terbuka, kira-kira begitu ya.
Kita tidak tahu, tahu-tahu partai politik bilang, oke yang lima orang itu A, B, C, D, E gitu.
Ini udah di kantor kami, silahkan dicek gitu.
Oh iya, dengan random ditarik. Gitu kan?
Apakah kita mau pegang betul seperti itu?
Karena begini ya, partai politik ini adalah pihak yang ingin lulus dari verifikasi ini. Betul.
Jadi kepentingan konflik kepentingannya sangat besar sebetulnya.
Nah, jadi di situlah sebetulnya yang saya agak ragu ya.
Kenapa kemudian kita kok bisa keluar dengan satu cara penarikan sampel yang kita serahkan kepada peserta pemilu.
Itu saya kira itu problematik.
Baik, sebelum kita akan ke Mas Fadli, saya akan ajak Anda untuk melihat dulu bagaimana ada pendapat juga.
Dari Refli Harun, pakar hukum tata negara, mengenai sampling ataupun teknik verifikasi partai politik.
Kita akan simak berikut ini.
Tidak boleh ditafsirkan lagi?
Tidak boleh ditafsirkan lain.
Nah, kalaupun misalnya satu item dianggap yang berbeda, yaitu 1.000 anggota atau 1/1000.
Memang itulah item yang paling berat.
Kepengurusan di tingkat kecamatan.
walaupun cuma satu tapi itu item yang paling penting
Itu yang paling berat.
Itulah item paling berat yang membuktikan apakah partai politik tersebut mengakar dan memang betul betul eksis di masyarakat atau tidak.
Termasuk kepengurusan di tingkat kecamatan memang betul betul ada atau tidak.
Yang dulu kan cuma administratif.
Nah, karena itu ini bukan survei saya katakan tadi juga dan saya sampaikan di sini.
Ini adalah sebuah pemenuhan yang tidak ada negosiasinya.
Jadi bukan misalnya survei yang ada margin of error.
Ini ikut pemilu, syarat ikut pemilu bukan margin of error.
Akan ada margin of error.
Kalau kita survei kan kita bisa, wah ini kalau misalnya tipis tipis bedanya, ini masih dalam margin of error.
Ini adalah secara faktual dan aktual memang harus eksis dan memenuhi syarat tersebut.
Nah, pertanyaannya adalah apakah penyederhanaan metode yang dilakukan KPU tersebut bisa mencapai tujuan itu atau tidak?
Pak Hasim, bagaimana menanggapi?
Sejumlah masukan katakanlah begitu ataupun kritik terhadap langkah KPU melakukan verifikasi dengan penyederhanaan apalagi di tingkat daerah ya.
Bagaimana kemudian KPU menjawab keraguan keraguan publik mengenai verifikasi ini, Pak Hasim?
Intinya di undang undang kan menentukan bahwa syarat keanggotaan itu adalah 1.000 atau seperseribu.
Nah, yang menjadi persoalan atau dipersoalkan persoalan metode ya untuk pembuktian bagaimana kemudian anggota itu betul-betul ada 1.000 atau seperseribu.
Nah, itulah yang kemudian.
Untuk memverifikasi, kita menggunakan, KPU menggunakan metode sampel untuk penentuan siapa yang akan diverifikasi gitu ya.
Jadi kemudian bahwa ada tadi masukan juga dari Pak Hadar mengenai memastikan bahwa orang itu betul-betul kalau.
Dulu kan kita tahu bahwa ada sensus yang kemudian untuk melengkapi sampel yang sebelumnya.
Di peraturan KPU nomor 11 itu kan dua metode yang digunakan.
Jadi metode sensus dan sampling.
Itu metode bukan untuk menyerahkan dokumen.
Menyerahkan dokumen datanya harus tetap sesuai batas minimal.
Tetapi metode tadi digunakan untuk bagaimana dasar yang akan diverifikasi.
Sehingga kemudian kan berapa dokumen yang diserahkan, data yang diserahkan.
Bisa jadi yang diserahkan adalah 100 atau lebih dari 100.
Misalkan jumlah penduduknya itu 40 ribu di sebuah kabupaten.
Kemudian partai itu menggunakan ketentuan seperseribu.
Itu berarti data yang diserahkan kan 40, Mas.
Dari 40 itu, kalau yang kemarin karena masuk kategori di bawah 100, maka disensus.
Sensus artinya apa?
Ya 40 itu didatangi semua ya.
Kalau kemudian tidak bisa didatang, ketika didatangi tidak bisa ditemukan.
Baru kemudian menggunakan cara kedua, dapat dikumpulkan dan kemudian ditemui oleh petugas KPU.
Nah, metode yang sekarang ini misalkan tadi ya, angka.
Angka 40 itu di bawah atau di atas 100?
Di bawah 100.
Nah, empat itu yang akan diverifikasi. Gitu.
Kalau misalkan di sebuah kabupaten itu penduduknya katakanlah 3 juta.
Partai itu mengumpulkan anggota 1.000.
Maka dari 1.000 itu akan diambil sampel berapa?
Karena kan dia menyerahkan, katakanlah dia menyerahkan 1.200.
Kemudian itu angka yang diserahkan 1.200 itu di bawah 100 atau di atas 100.
Di atas 100 kan.
Nah, dari 12 kali 5 itu kan kemudian muncul berapa?
60 orang itulah yang akan dilakukan verifikasi.
Sehingga kemudian dari logika sampel tadi, kalau misalnya ada satu orang gugur atau tidak memenuhi syarat.
Nah, ini sama dengan mewakili jumlah populasi tadi itu.
Berarti dia dianggap tidak memenuhi syarat.
Oke, itu yang kemudian sudah disiapkan oleh KPU ya untuk menghadapi nanti bagaimana verifikasi faktual di tingkat kabupaten dan juga kota.
Nanti saya ingin ke Mas Fadli, tapi kita jeda dulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan kembali usai jeda berikut.
Lima parpol sudah diverifikasi pada hari ini.
Ada 7 lagi untuk tingkat pusat partai politik.
Besok akan dilakukan.
Kemudian tantangannya justru adalah di tingkat kabupaten dan juga kota.
Sampai tadi jeda, Pak Hadar dan juga Pak Hashim ini masih berdebat mengenai bagaimana kemudian metode yang digunakannya. Ini.
Ini yang kemudian akan kita bahas lebih lanjut lagi bagaimana kemudian metode sampling ini bisa betul-betul sesuai dengan aturan.
Sehingga hasilnya adalah demokrasi kita baik melalui verifikasi partai politik.
Saya ingin ke Mas Fadli dulu.
Mas Fadli menyikapi apa yang kemudian kita bahas pada malam hari.
Perdebatan mengenai metode dan sebagainya.
Apalagi kemudian Anda ingin sampaikan?
Ada proses di DPR juga dan banyak aspek yang lain itu bisa jadi perdebatan.
Tapi yang paling penting sebetulnya kalau kita baca peraturan KPU yang baru terkait dengan verifikasi.
Itu memang tidak menyebutkan secara jelas siapa kemudian yang menghadapkan keanggotaan partai politik dari hasil sampling itu.
Kalau kita bandingkan dengan peraturan yang lama.
Dan juga dulu pas 2004.
Itu kan metode.
Tidak disebutkan ya?
Belum, belum ada.
Nah, sebaiknya memang itu KPU yang menentukan siapa orang yang harus.
bukan partai politik ya
Bukan. Agar kemudian lebih fair dan partai politik harusnya kan siap.
Dari seluruh populasi yang dia serahkan itu kan semuanya orangnya harus siap untuk kemudian dihadirkan kalau kemudian dia yang terkena sampel.
Itu seingat saya dulu masing masing populasi yang diserahkan partai itu diberikan coding nomor dulu.
Keluar nomor dari hasil metode yang dimiliki KPU itu.
Nomor yang keluar itulah kemudian nanti dicocokkan dengan nomor populasi.
Nomor yang misalnya keluar nomor 21, 15, dan lain-lain.
Nah, nomor yang sama, siapa anggota partai politik yang didaftarkan di nomor itu?
Itu yang wajib dihadirkan oleh partai.
Itu dikunjungi.
Ya, dan waktu itu juga dikunjungi.
Nah, sekarang kan lebih sederhana sebetulnya.
Partai mengumpulkan di kantornya karena keterbatasan waktu.
Karena DPR tidak mau.
Menambah waktu untuk verifikasi.
Tidak mau menambah anggaran dan lain sebagainya.
Nah, menurut saya dengan waktu yang jauh lebih singkat.
Dan metode yang jauh lebih ringan sebetulnya bagi partai.
Sebaiknya KPU menentukan jumlah sampel.
Kemudian KPU juga yang menentukan siapa orang yang harus dihadirkan dari hasil sampel itu.
Nah, metodenya bisa menggunakan yang tadi itu.
Jadi ada penomoran, ada coding misalnya, bisa dikatakan seperti itu.
Terhadap daftar populasi yang diserahkan.
Kemudian KPU memakai sistem yang sederhana untuk mengacak nomor yang harus dimunculkan.
Sebanyak sampel yang harus dikeluarkan.
Nah, kemudian nomor yang keluar itulah kemudian yang harus disiapkan oleh partai.
Misalnya 5 orang yang harus diverifikasi.
Ada 1 sampai 10 yang keluar nomor genap saja misalnya.
Artinya yang harus diverifikasi adalah daftar anggota partai yang nomor urutnya genap.
Dari daftar sipol yang diserahkan kepada KPU.
Nah, kita berharap itu yang dilakukan.
Agar kemudian partai betul-betul siap secara organisasi, secara keanggotaan.
Untuk kemudian menjalankan aturan main yang dibuat oleh KPU.
Jadi tidak kemudian partai yang menentukan siapa dari lima orang dari hasil sampel yang kemudian harus dihadirkan.
Jadi KPU saja dituntaskan oleh KPU.
Dari misalnya sampelnya 5 orang.
Orang ini orangnya adalah orang yang ada di nomor urut genap saja misalnya.
Kalau hasil randomnya itu menunjukkan angka seperti itu.
Nah, itu yang menurut saya jauh lebih fair.
Sudah disiapkan Pak Hasim ini?
Tadi apa dikatakan oleh Mas Fadli.
Itu dilakukan ketika peraturan KPU nomor 11.
Dari data yang diserahkan.
Misalkan data yang diserahkan itu 1.000.
Nah, dari 100 itu kemudian diambil karena random ya.
1 sampai 10.
Dari sampai 10 itu kemudian diambil secara acak, misalkan muncul angka 7.
Maka kelipatan 10 dimulai dari angka 7.
Dari daftar nama yang 1.000 tadi ya.
Dia yang dipanggil.
17, 27, dan seterusnya sampai terkumpul 100 nama.
Nah, itulah yang kemudian akan dilakukan verifikasi.
Tapi dengan catatan ya bahwa.
Kegiatan itu dalam jangka waktu semula ya jadwalnya adalah 21 hari.
Dan kalau ada hal yang tidak memenuhi syarat, ada kesempatan memperbaiki 14 hari.
Dan kemudian diverifikasi lagi 14 hari.
Mengapa waktunya panjang?
Karena memang KPU harus mengunjungi atau menemui orang ini di katakanlah di rumahnya misalkan. Gitu.
Nah, itu yang kemudian apa namanya?
Menurut informasi yang saya terima kan pada waktu itu.
Kpu sudah mengajukan bahwa kalau menggunakan waktu normal seperti itu.
Misalkan verifikasi itu dimulai tanggal 15 Januari saja.
Membutuhkan waktu 49 hari.
Kalau dihitung ke depan dari jangka waktu yang sudah ditentukan 17 Februari tidak tercapai.
Dan kalau seperti itu mau tidak mau kan harus ada dalam pandangan kami.
Harus ada perubahan pasal di undang-undang.
Nah, itu tidak terjadi kan ya?
Itu oleh pembentuk undang undang tidak dipenuhi.
Tidak dilakukan perubahan undang undang dan tidak juga akan diterbitkan perpu.
Oke, baik Pak Hasim.
Kita lihat lagi lebih jauh memotret apa yang terjadi mengenai verifikasi faktual partai politik ini.
Ini kan sebagai entry point kita untuk menuju ke pileg dan juga pilpres di 2019.
Ada kemudian suara suara yang mengatakan cara cara ini yang digunakan oleh KPU saat ini dengan hanya beberapa hari saja.
Ini agak menurunkan kualitas demokrasi kita.
Bagaimana KPU menyikapi kemudian pendapat pendapatnya seperti tadi?
Yang pertama begini, Mas.
Mau tidak mau KPU harus bisa mempertanggungjawabkan.

Supaya kemudian ketika penarikan sampel dan kemudian pembuktiannya itu bisa mencapai keterpenuhan tadi ya.
Angka batas minimal yang ditentukan oleh undang-undang.
Seribu atau seperseribu.
Sehingga kemudian ketika hasil verifikasi itu ditemukan MS atau TMS.
Katakanlah MS memenuhi syarat.
Angka MS ini juga kalau diproyeksikan dengan angka sampel tadi itu.
Bisa menggambarkan bahwa.
Memang batas minimal 1.000 atau 1/1000 itu terpenuhi.
Itu yang dalam diskusi kami ketika merumuskan peraturan KPU harus terpenuhi.
Karena apa? Syarat minimal keanggotaan di undang-undang kan tidak diubah.
Tetap 1000 atau super 1000.
Pak Hadar, bagaimana?
Apa sebenarnya sih Pak dampak dari kemudian yang tadi Anda katakan.
Ini hanya beberapa hari saja verifikasi faktual partai politik.
Apa kemudian dampaknya bagi pemilu kita, bagi demokrasi kita?
Ya, kualitas tadi.
Itu akan berdampak.
Keputusan untuk menindaklanjuti putusan MK seperti ini.
Itu menurut saya keliru.
Pak Hasim mengatakan ya pandangan mereka begini.
Tapi menurut saya tidak tepat.
Karena maksud daripada putusan MK itu jelas sekali.
Bahwa ini untuk kesetaraan, untuk keadilan, meningkatkan kualitas.
Untuk semua partai politik.
Semua partai politik.
Jadi semua syarat itu harus dipenuhi.
Nah, model seperti apa?
Jadi model yang sama selama ini dilakukan.
Nah, jadi butuh waktu.
Butuh waktu, tidak apa-apa.
Butuh dana juga.
Nah, repotnya KPU ini kelihatannya ya saya menangkap dari luar.
Ini ditekan, diarahkan ya, untuk sudah lakukan saja dengan kondisi yang ada sekarang.
Saya tidak tahu motivasinya apa begitu.
Apa betul karena ada pasal yang memberikan batas waktu 14 bulan itu harus selesai?
Karena kalau kami melihatnya pasal itu dimaksudkan bukan untuk situasi yang sekarang.
Jadi selesaikan saja empat partai politik itu dalam batas waktu itu.
Yang 12 yang baru ini diperintahkan oleh MK itu bikin jadwal yang baru gitu.
Tanpa harus merubah undang-undang.
Tanpa harus membuat perpu.
Sebelum sebelumnya sudah dilakukan kok model seperti ini oleh KPU misalnya ya.
Nah, jadi akhirnya pesan utama itu kita tidak laksanakan.
Dan di putusan Mahkamah Konstitusi itu juga ada loh peringatan di situ menurut saya ya.
Bahwa ini harus betul betul dilaksanakan, kalau tidak nanti bisa dimasalahkan.
Legitimasi hasil pemilu bisa dimasalahkan kemudian.
Itu satu peringatan yang sangat penting.
nah saya khawatir kalau kita lakukan model seperti ini

Selain kemudian kita tidak laksanakan seperti.
ya tidak laksanakan seperti apa seharusnya
Tetapi betul nanti ada pihak yang akan mempertanyakan gitu.
Itu suatu kekhawatiran yang saya punyai gitu.
Kekhawatiran yang sama nggak dari Mas Fadli?
Saya ingin menjelaskan yang disampaikan Pak Hadar tadi ya.
Jadi situasi seperti ini kan 5 tahun lalu pernah terjadi.
Bahwa di tengah-tengah proses pendaftaran partai politik.
Artinya pendaftaran itu kan sampai penetapan ya.
Kemudian muncul putusan Mahkamah Konstitusi yang seperti ini.
Situasi yang berbeda adalah.
Pada waktu itu, seingat saya Mas Haidar, nanti saya mau dikoreksi.
Putusan itu muncul belum sampai pada peristiwa verifikasi faktual.
Seingat saya masih di tengah-tengah penelitian administrasi. Ya.
Kalau yang sekarang ini peristiwa yang namanya verifikasi faktual sudah berjalan.
Itu yang kemudian apa namanya, situasi yang dihadapi KPU.
Situasi yang sekarang ini jauh lebih rumit misalkan.
Dibanding kalau kegiatan yang namanya verifikasi faktual itu belum.
Terjadi. Gitu. Ya.
Tetapi kan begini juga.
Apa sih titik waktu yang sangat penting yang tidak bisa dilewati oleh semuanya?
Walaupun dilewati mungkin masih bisa.
Yaitu saat nanti semua partai politik peserta pemilu mengajukan calon.
Itu adalah tanggal 9 kalau nggak salah bulan Juli.
Jadi itu masih jauh, 5-6 bulan dari sekarang.
Saya dengar kalau ini disimulasikan.
Dilaksanakan seperti yang semula verifikasi normal itu di akhir Maret kabarnya.
Sudah selesai semuanya.
49 hari Kenapa itu tidak dilakukan?
Mas Fadli, ada tambahan lagi apa?
Dari awal sebetulnya memang kita berharap bahwa memang yang diubah itu cukup sebetulnya peraturan KPU.
Terkait dengan tahapan saja.
Tahapan program dan jadwal pelaksanaan pemilu 2024.
Karena PKPU 11 2017 itu sudah oke sebetulnya.
Oke dalam artian.
Sesuai dengan mekanisme proses verifikasi partai.
Termasuk juga soal keanggotaan.
Nah, tapi memang karena yang diubah dan rentang waktu itu kemudian dipaksakan.
Selesai di 17 Februari, Mas ya.
Penetapan parpol peserta pemilu.
Ini jelas tidak cukup waktunya untuk melakukan verifikasi sesuai dengan mekanisme yang ada di PKPU 11 2019.
Kalau perdebatannya adalah kekhawatiran.
Belum selesai proses verifikasi pada 17 Februari.
Itu kan artinya 14 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Dan memang itu sebuah konsekuensi logis dari putusan MK.
Jadi memang tahapan pemilu yang didesain sekarang itu.
Kan memang tahapan yang tidak dalam kondisi semua parpol diverifikasi faktual.
Dan juga tadi Mas Hasim juga katakan.
Putusan MK ini keluar di tengah verifikasi faktual yang sudah dilaksanakan.
Dan karena putusan MK itu bersifat final and binding.
Dan juga tidak ada juga.
Frasa yang memerintahkan ini dilaksanakan di pemilu ke depan dan lain sebagainya.
maka harus dilaksanakan di dua ribu sembilan belas
Nah, menurut saya memang harusnya idealnya ya.
Yang diubah itu cukup PKPU soal tahapan saja.
Tadi yang seperti disampaikan Pak Hadar dan Pak Hashim.
Mestinya dilakukan sesuai dengan mekanisme yang ada di PKPU 11.
Dan waktu batas akhir penetapan parpol di 17 Februari itu kan.
Sebetulnya untuk empat parpol baru yang sudah ikut mekanisme dari awal.
Bagi partai yang belum diverifikasi faktual.
Itu dibuat track baru saja.
Karena memang mereka belum dilakukan verifikasi faktual sama sekali.
Karena verifikasi faktual ini penting.
Untuk menguji akseptabilitas partai.
Apakah memenuhi syarat atau tidak.
Karena kan belum tahu juga, Mas.
Parpol baru ini apakah keanggotaannya stablis atau tidak kan belum tahu juga.
Karena terbukti juga ada perbaikan dan segala macam ketika pendaftaran administrasi.
Dan itu yang sebetulnya kita harapkan.
Tadi kan akhir Maret seharusnya selesai.
Nah, apakah itu bertentangan dengan undang-undang yang mengharapkan 14 bulan sudah ada peserta pemilu?
Di atas kertas secara normatif iya.
Tapi kan undang undang itu haruslah kemudian dilihat dikoreksi dari konsekuensi logis dari putusan MK.
Yang memerintahkan verifikasi faktual itu.
Di tengah verifikasi faktual yang sudah Sudah berjalan.

makanya itu yang tidak bisa dihindari
Pak Hasim, singkat saja terakhir.
Bagaimana ini menanggapi? Apalagi besok masih verifikasi di pusat dan nanti juga tanggal 30 Januari ya ada di tiga kabupaten dan juga kota.
Singkat saja Pak.
Tentang batas waktu ya.
Undang-undang di pasalnya mengatakan begitu.
Mungkin kalau kita berpandangan progresif bisa jadi urusan tanggal waktu bisa kita lewati ya.
Tapi kalau kemudian ketemu orang yang cara pandangnya sangat legalistik.
Apa pun KPU pasti menanggung risiko dianggap melanggar undang.
Apalagi yang legalistik itu punya kepentingan.
Supaya pasti lolos di dalam verifikasi ini.
Bisa menjadi peserta pemilu 2019.
Oke baik, kita akan tunggulah nanti seperti apa verifikasi dari KPU. Semoga tentu tidak menurunkan kualitas demokrasi kita seperti apa yang dikhawatirkan.
Tampaknya juga Pak Hasim cukup lelah hari ini, Pak Hasim.
Masih sampai besok. Kalau Pak Hadar sudah bisa beristirahat sedikit karena sudah selesai masa jabatannya.
Baik, terima kasih Pak Hasim sudah mau hadir di Prime News.
Terima kasih, Pak Hadar.
dan juga terima kasih mas fadli sudah mau hadir di prime news pada malam hari ini
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
terima kasih pak asyik